Kamu tuh udah bener-bener ngeremehin aku ya.
Kamu sengaja bikin susah hidup aku sekarang.
Nyesel aku dulu gak mastiin kalau kamu tuh benar-benar tenggelam di sungai.
Aduh, Mas.
Pusing aku mikirin anak itu, kenapa sih Mas dia itu selalu bikin malu keluarga kita, nggak selesai-selesai masalahnya.
Karena mama sama papa kan itu orang tua kandungnya Putri.
Kasian banget Putri.
Dia sedih kayak gitu, itu pasti karena dia tuh gak tega sama kedua orang.
Udah, tante tenang aja, ya.
Putri kayak gini itu pasti karena dia tuh cuman emosi sesaat loh.
Setelah itu juga pasti dia langsung terusin balas dendamnya.
Tante juga berharap begitu.
Ya udah, udah jam segini mendingan kita istirahat aja.
Gue mau ngomong sebentar.
Ini gue minta jangan sampai sekali lagi ya lo ngelawan omongan Tante Andis.
Selama ini Tante Andis itu udah ngelakuin banyak banget hal kebaikan buat lo.
Dan lo juga bisa mikir sendiri.
Gak ada satupun orang yang sayang, peduli sama lo tuh gak ada.
Mau itu orang tua angkat lo kek, bahkan orang tua kandung lo sendiri juga. Gimana?
Jadi cuma kita berdua yang bakal balesin dendam lo.
Sebenarnya yang pengen balas dendam tuh siapa sih?
Gue atau Tante Andis?
tante andis atau tante papa
Dan sebenarnya tuh ada hubungan apa ya Tante Andis di antara mama sama papa?
Nggak, udah. Tante Andis tuh gak punya dendam apa-apa sama orang tua lo. Ya?
Udah lah Putri, ya. Udah, lo gak usah mikirin macem-macem, gak usah mikirin enggak-enggak.
Udah mendingan sekarang lo istirahat.
Fokus sama apa yang udah mau lo lakuin.
Permisi Mas Diego, maaf saya langsung masuk.
Di luar ada yang cari Mbak Putri, Mas.
Di luar ada yang cari Mbak Putri, Mas.

lepas sih lepas
eh eh saya kan udah bilang gak ada yang namanya putri di sini
lepas saya maaf ganteng putih sama putri
enggak gak ada yang namanya putri di sini

Kamu ngeyel banget sih.
Tante ke sini ngapain sih?
Tante pasti minta uang kan?
Jangan ganggu-ganggu saya lagi.
Masa gue dikasih duit recehan?
Putri, lo harus tanggung hidup ibu.
Keenakan dong di lo.
Jadi orang kaya sendirian.
Ya udah, uangnya udah saya terima.
Tapi ibu nggak mau pergi dari sini.
Karena ibu yakin kamu adalah putri anak ibu.
Tante, saya harus bilang berapa kali lagi sih?
Saya ini Mona, bukan Putri.
Mendingan tante pergi dari sini.
Jangan bikin kerusuhan di rumah saya.
tante aku mau pergi
Aku
Aku
Maafin Putri ya, Bu.
Putri gak bermaksud kasar sama ibu.
Nanti kalau balas dendam Putri udah selesai.
Putri akan cari ibu lagi.
Ibu akan pergi.
Tapi inget ya, Putri ya.
Ibu akan.
Balik lagi ke sini.
Kamu lihat sendiri kan?
Ibu kamu itu cuma datang untuk minta uang sama kamu.
Dia datang karena kamu kaya.
Kamu tuh udah bener-bener ngeremehin aku ya.
Kamu sengaja bikin susah hidup aku sekarang.
Nyesel aku dulu gak mastiin kalau kamu tuh bener-bener tenggelam di sungai.
Mas, pusing aku mikirin anak itu, kenapa sih, Mas?
Itu selalu bikin malu keluarga kita, nggak selesai-selesai masalahnya.
Dulu anak kita Putri masuk penjara udah bikin malu.
Sekarang masa Clara juga harus masuk penjara lagi sih, Mas?
Kamu tuh bisanya cuma bikin malu keluarga, tau gak?
Ma, aku tahu sekarang Mama tuh udah gak cinta dan sayang lagi sama Clara kan, Ma?
Semenjak adanya Putri, iya kan, Ma?
Kamu stop drama ya.
Mama udah gak percaya sama acting kamu.
Justru kamu itu yang selalu bikin masalah semenjak adanya Putri.
Jadi ini semua tuh gara-gara kamu.
Clara cuma mau menuntut kasih sayang dari mama kayak dulu, Ma.
Sekarang mama nanya sama kamu ya.
Kamu sekarang ngapain?
Mona sekarang menuntut kamu atas pencemaran nama baik.
Mau masuk penjara kamu, iya?
Kenapa sih gak ada yang percaya sama Clara?
Mama harusnya itu percaya sama Clara, Ma.
Clara, kamu tenang dulu.
Biar aku yang bicara sama Mona supaya dia nggak nuntut kamu.
Tapi kamu nggak boleh deketin Mona lagi, ngerti?
Kamu juga percaya?
Raja, jangan pernah kamu bohongin diri kamu sendiri.
Aku tahu, Raja.
Aku tahu isi hati kecil kamu itu mengatakan kalau Mona itu adalah putri.
Tolong kamu fokus dulu dengan masalah kamu sama Mona.
Lebih baik Om sama Tante obatin Clara sekarang juga.
Takutnya ada yang salah dengan pemikirannya.
Kamu mau aku masuk ke dalam rumah sakit jiwa lagi gitu?
Ma, enggak, Ma.
Clara nggak mau masuk rumah sakit jiwa lagi.
Aku gak enak, Ma, di sana.
Tindakan kamu tadi itu mencerminkan kamu punya gangguan jiwa.
Kamu tadi hampir bakar diri kamu dan kamu hampir bakar Dewa.
Udah, sekarang kamu pilih.
Kamu mau dirawat atau kamu mau masuk penjara?
Enggak mau.
Papa, enggak, Clara.
Om lihat sendiri kan tingkahnya.
Om sama tante lebih baik obatin dia sekarang.
Clara gak mau masuk penjara.
Clara juga gak mau balik lagi ke rumah sakit jiwa, Ma.
Lo mau ngapain ke sini?
Eits, tapi sumpah tadi acting lo keren banget ya.
Lo mau sok-sokan jadi pahlawan gitu depan Mona, iya?
Eh, keselamatan Putri paling penting.
mona itu gak ada urusan yang mulia
Terserah lu ngomong apa.
Kalau lu tadi jadi gue, lu akan lakuin hal yang sama kan?
Keselamatan Putri lebih penting.
Udah lu gak usah bohong lagi.
Ini ada urusan sama Clara. Penting.
Dia Mona, bukan Putri.
Tapi kalau lo mau ketemu dia, silahkan.
Jangan sampai lo ganggu kenyamanan dia.

Kalau sampai kamu benar putri, kamu.
saya kali yang capek
Pura-pura jadi Mona. Terserah. Aku yakin kamu capek jadi Mona.
udah tau sih yang ini mona
Kalau misalkan Anda ke sini.
Clara itu kakak kandung kamu.
Dia bukan kakak kandung aku.
Dan aku gak bisa maafin dia.
Karena dia udah terlalu kurang ajar sama saya.
Sebenarnya aku nggak peduli.
Kamu mau lapor ke polisi.
Dan masukin Clara ke penjara.
Itu urusan kamu.
Jujur aku ke sini mau ngeliat kamu.